Ya kan biasanya kalau orang banyak masalah masuk ke stres.
Sama gue juga.
Saya harus nganterin ikan ke rumah Umi ini.
Umi, biar saya nganterin.
Ya Bang, makasih ya udah dibantuin. Ya.
Lu tadi ngerjain gue lu ya?
Apa salahnya sih?
Lu baca Anas, surat yang pendek-pendek.
Ngapa yang panjang-panjang?
Boy, boy, kamu mah suka suudzon aja sama orang teh.
Suudzon banget sama saya eh.
Aduh, ini ikan. Oh, ya.
Saya jatuh bukan ditangkap.
Ini mah sengaja ini mah dijorokin saya ini mah nih.
Hei, ini kenapa jadi ikut nyebur begini?
Aduh, gua gak bisa bergerak.
Orang lagi kecebur begini.
Saya mau jadi inget zaman dulu, Poy.
Setiap ketemu empang tuh pasti saya nyebur.
Pesantren ya kan?
Semua empang pada demen sama lo.
Biasanya kalau orang banyak masalah.
Sama gue juga.
Saya harus nganterin ikan ke rumah Umi ini.
Ya, duluan ya.
Umi apa ke Patin?
Yang ada juga ikan patin.
Mana ada ikan umi.
Ya, sekalian Umi sama ikan patin.
Bisa nggak ya kita jalanin?
Kok yang di otak lu sama?
Sama otak gue ya.
Gue juga bingung.
Mana dari kemarin.
Suruh bangun jam 2 pagi.
Berat banget kayaknya.
Kita harus hafal Quran dulu.
Terus sama kitab kuning dikelarin.
Kagak segampang itu jadi ustadz.
Bener gak sih?
Bener, tapi bukan itu doang, Vi.
Akhlak kita juga harus bener.
Ya kan tugas ustadz kan ngebenerin akhlak-akhlak orang.
Akhlak kita aja belum bener, mau benerin akhlak orang.
Ngapain antum leha-leha di sini?
Memangnya sedang liburan melihat pemandangan sawah?
Telinga antum kurang mendengar memangnya.
Ana tambah yakin AVKT.
Kalau antum sepertinya memang tidak faham.
Menjadi pengurus pesantren.
Memang benar apa kata santri Anur bilang.
Pantas menjadi pengurus pesantren.
Eh, ente ngapain sih kemari?
Kagak bosen-bosen, kagak capek-capek ente. Ye.
Kalau ada pemilihan umum.
Di pesantren An-Nur.
Ana yakin seluruh santri Anur.
Tidak akan memilih antum menjadi pengurus pesantren.
Karena mereka memilih.
Ana yang pantas menjadi pengurus.
Ana sedang mengecek.
Apakah kegiatan para santri berjalan dengan benar sesuai aturan?
Tadi antum kan kasih makan ayam kan?
Semua sudah ada jadwalnya.
Disiplin harus ditegakkan di pesantren An-Nur.
Jangan acak-acak.
Antum mau tahu kenapa?
Tadi tuh ayam ngasih pesen ke aneh lewat SMS.
Katanya dia lapar.
Ya gue kasih makan ayam lah.
Daripada lu kandang ayam lu bawa-bawa.
Ana sedang tidak soft.
Lu kaget gak?
Nostalgia kasih makan ayam terus.
Nostalgia lepas-lepasin ayam kayak zaman dulu.
Sampai pesantren anu geger semuanya.
Antum semakin tidak ada aturan.
Antum memang suul adab.
Antum tidak berkah.
Pelan-pelan nafas.
Payungin aja.
Ane yang payungin. Udah.
jangan lupa subscribe channel ini
dan beri komentar
Ikan buat Umi.
Umi ke mana, Fatin?
Umi teh lagi ke pasar sama Cedio.
Iya, itu jawaban yang kamu kirim itu.
Saya udah tahu artinya.
Tapi itu yang kalimat terakhir tuh.
Yang sebelum semua berakhir.
Nyebur ke empang, Umi.
Oh iya Umi, ikannya udah saya kasih ke Pati.
Ada yang lain?
Aneh pisan ya Faang Umi.
Kasih yang banyak.
Siap, Bang.
Pengen tahu.
Ana pengen tahu.
Setelah ini apakah mereka masih tetap bertahan?
Makanannya juga dikasih udah Ustadz.
Yang banyak, Man.
Itu mah udah jelas ya.
Kan nggak ada tulisannya itu.
Sebelum semuanya berakhir.
Ngerti kagak lu maksudnya?
Nih, gue kasih tahu ya.